Tidak, Pak Ustadz.
Ini masalah serius.
Kamu diam saja kalau kamu tidak tahu.
Iya, Pak Ustadz.
Ke mana uang 10 juta itu?
Hilang, Pak.
Udah panggil Dadang.
Sepatu dibawa masuk.
Itu Pak Ustadz tahu nggak ya?
Kalau bukti setoran yang tadi itu palsu.
Gak mungkin dia tahu.
Bukti setorannya itu mirip sekali seperti yang asli.
Kalau sampai ketahuan kamu tanggung jawab ya, Ceng.
Udah ditolongin bukan terima kasih.
Malah ngajakin susah.
Daripada kamu gelisah terus.
Udah, terus terang saja sama Pak Ustadz.
Pak RT Dadang dipanggil Pak Ustadz RW.
Ada apa ya, Dun ya?
Kamu belum ngasih bukti setoran tuh.
Pak Ustadz Kemet.
Sudah, Pak RT Dadang.
Pak Ustadz RW sudah membacanya.
Saya nggak tahu ada keperluan apa lagi.
Pak Ustadz RW minta Pak RT Dadang datang.
Kum gimana, Kum?
Nggak ada jalan lain, Dang.
Sebentar, saya taruh ini dulunya.
Iya, dikunci dulu.
Sekarang kan bukan jadwal SMP.
Febri bisa bantuin ibu guru jadi juri.
Hari ini anak-anak latihan kultum.
Ibu teh ada-ada aja, Febri mah mana bisa.
Febri pulang dulu ya, Bu.
Dua orang RT sudah datang.
RT Dadang dan RT Akum.
Bersama Kang Aceng dan Kang Idoi.
Yang saya panggil Dadang.
Kenapa kalian berempat yang datang?
Ada yang kalian sembunyikan?
Tidak, Pak Ustadz.
Kenapa huruf di bukti transfer ini beda dengan huruf bukti transfer biasanya?
Kamu pikir saya tidak tahu kalau bukti transfer ini palsu?
Kamu kemanakan uang yang 10 juta yang saya berikan kepada kamu?
Tidak, Pak Ustadz.
Ini masalah serius.
Kamu diam saja kalau kamu tidak tahu.
Iya, Pak Ustadz.
Ke mana uang 10 juta?
Astaga.
tak ada masalah
Hipnotis.
Di depan ATM, Pak Ustadz.
nah bukanlah itu saja
kenapa ia di sini
Ganti.
Kenapa saya harus ganti, Pak Ustadz?
Kan saya ngilanginnya tidak sengaja.
Terus siapa yang harus ganti?
Bawahan, Pak Ustadz.
Kalau Ustadz kan RW.
Kesalahan bawahan itu ditanggung sama pimpinan, Pak Ustadz.
Tanggung jawab pemimpin.
Pak Ustadz aja yang bayar.
Kalau kamu tidak mau ganti,
Kalau Iko tahu, waduh.
Keluarga saya terancam ini urusannya.
Tenang dulu Pak Ustadz, tenang dulu Pak Ustadz.
Kita cari jalan keluarnya.
Saya sudah mendengar semuanya.
Biar CAI yang menyelidiki masalah hipnotis ini.
Ini pencurian tingkat tinggi.
Bukan urusan gali-gali tanah cari tengkorak.
Sana kamu panggil Idan.
Dia satu-satunya.
siap pak ustadz rw
Katanya Stella mau ke sini.
Kok belum datang juga?
Ingat, manajemen emosi.
Kita teh harus sabar.
Daripada kamu bengong, Manin.
Mendingan baca-baca buku.
Tuh yang saya pinjam dari taman bacaan.
Saya ambil dulu bukunya.
Nin, biar saya aja yang buka.
Kamtip, ada apa?
Kamu dipanggil Pak Ustadz RW dan.
Tunggu sebentar, Pak.
Nin, saya ke rumah Pak Ustadz RW dulu ya.